大家好，你们好吗？Cai cai, sincai, wocai, Talia. Ya, saat ini saya sudah berada di salah satu rumah.
Yang unik ya, bertema Tionghoa. Tapi saya bukan sedang ada di China nih, lagi ada di Jakarta.
Bajunya masih kurang pas, kita ganti dulu ya. Ya, sekarang sudah pas nih. Waktunya kita berkeliling lihat.
Arsitektur rumah beserta isinya. Saat ini saya sudah bersama dengan pemiliknya. Oma, boleh ya kita
Keliling-keliling, aku mau dengerin cerita Oma terkait dengan rumah ini. Boleh yuk ke sana? Kasih.
Rumah bertema Tionghoa milik Ingeli ini telah dibangun sejak 20 tahun silam.
Inge mengatakan pembuatan rumah ini dibangun bertahap dan memiliki cerita unik tersendiri.
Itu semua keanehan yang saya alami waktu bangun rumah ini. Harus lebih tinggi di
Lebar dari rumah yang asli saya di depan. Nah, sesudah itu otomatis kosong, barang-barang.
Itu ada aja yang ngasih, saya nggak minta. Ranjang pengantin, kursi yang udah 2 abad.
Seisi rumah diisi tanpa saya meminta sepotong pun. Mari kita bahas dari tata letak dan bangunan.
Terlebih dahulu ya. Seperti rumah Tionghoa pada umumnya, arsitektur rumah ini memang sangat
Dipengaruhi oleh filosofi yang kental dengan Feng Shui. Pengamat budaya Tionghoa Agni Malagina
Mengatakan, rumah belakang yang dibangun lebih tinggi dibanding rumah depan memiliki makna.
Bahwa rumah tersebut adalah rumah penting dan sebagai tolak bala.
Atap rumah yang miring dan runcing juga memiliki arti tersendiri dan menandakan fungsi rumah, seperti.
Rumah ini jenisnya adalah tipikal mansion kelas bangsawan untuk lingkungan kekaisaran. Halaman di
Tengah rumah dengan kolam air juga memiliki arti dan fungsi. Ruang kosong atau halaman di tengah.
Rumah gitu ya, di arsitektur hunian orang-orang Tionghoa sebagai tempat pertama, tempat sirkulasi udara.
Sehingga kalau kita bisa lihat ini mungkin sebagai adaptasi dari suhu panas ke suhu dingin dan seterusnya.
Ada sirkulasi udara di sana. Dan juga kotak ini gitu ya, halaman yang terbuka ini tempat untuk menampung.
Air. Menampung air identik dengan menampung rezeki. Ikan koi yang ada di rumah juga.
Merupakan lambang kesejahteraan. Hal ini dilihat dari warnanya yang cerah dan keemasan. Sekarang kita masuk.
Ke dalam membahas terkait.
Barang antik khas Tiongkok yang ada.
Di sini, Inge mengoleksi.
Barang antik mulai dari ranjang.
Banci pengantin pria dan wanita.
Lemari antik, kursi kayu.
Hingga guci dan mangkuk.
Biru putih yang identik dengan.
Peninggalan dinasti pada abad 17.
Setiap barang yang dikoleksi juga memiliki.
Arti tersendiri, baik dari segi
Jenis barang ataupun motifnya.
Dari segi jenis barang, Gucci memiliki.
Berarti simbol kedamaian.
Untuk perabot yang berbahan kayu.
Dengan ukiran juga bisa menandakan.
Kelas seseorang. Semakin berat.
Dan rumit ukirannya menandakan.
Semakin tinggi kelas sosialnya.
Wow, menarik sekali. Memang sesuai dengan
Buku yang ditulis oleh Oma Inge langsung.
Terkait dengan rumah ini, jadi barang-barang.
Rumah tangga peranakan Tionghoa yang ada di sini ini.
Dibagi menjadi 4 jenis.
Golongan motif dekorasi.
Yaitu ada alam manusia, flora,
Fauna, dan juga yang keempat alam benda.
Dan simbol. Setiap ukiran.
Detail yang ada di sini ini memiliki.
Arti tersendiri, yaitu seperti doa.
Ataupun harapan untuk kemakmuran.
Kemudian juga panjang umur.
Kebahagiaan, perlindungan hingga.
Selain terkait doa dan harapan, rumah.
Tionghoa juga dibangun berdasarkan
Kondisi geografis sehingga akan.
Tetap kokoh dalam berbagai musim.
Dan tahan gempa.
Bagaimana? Menarik bukan?
Tim Liputan CNN Indonesia.